Mas.
untuk mengecek bola tkp
Toko emas. Toko emas.
Toko emas. Toko emas.
Ada
Polsek langsung datang ke lokasi.
Untuk mengecek olah TKP.
Masnya, toko emas. Dikit bang, dikit.
Dengar tembakan.
Berapa kali gitu ya. Saya.
Pistol. Ya udah, itu langsung nembak.
Nyamperin. Udah dia ngerauk itu bawa tas, terus saya lihat.
Di mana pelaku pada saat melakukan tindak pidana pencurian dengan kekerasan tersebut menggunakan senjata api.
Di mana pada saat itu ada seorang security perumahan yang mendengar kejadian pada saat berusaha mendekat untuk mengetahui kejadian tersebut.
Dilakukan penembakan oleh pelaku dan saat ini korban sudah kita bawa ke rumah sakit untuk.
menyelamatkan kejadian tersebut